Lencang kanan, gerak.
Terima kasih, Om Ubed.
Bawa sepedanya hati-hati.
Hari ini aku dapat uang banyak.
Hampir 1,5 juta.
Aku belum operasi.
Uang yang di aku bisa kita kasih ke Poni.
Iya, tapi kalau bisa 2 jutaan.
Mungkin bisa lebih enak kasih pinjamnya.
Kita cari tambahan yuk.
Mau lepas berapa?
Pelit amat sih, tambahin atuh.
Jual HP second di kaki lima.
Nggak ada dus, nggak ada kartu garansi.
Pasti ditawar murah juga.

Mohon maaf mengganggu perjalanannya.
Nggak punya, Pak.
Lencang kanan, gerak.
Istirahat di tempat. Gerak.
Bagaimana praktek kerja lapangan hari ini?
Baiklah, untuk hari ini kita cukupkan saja.
Besok kita lanjutkan.
Kayaknya setiap hari kita apes.
Kita dari pagi belum makan.
Kita pulang aja yuk.
Siapa tahu di rumah ada nasi.
Awas banyak copet.
ayolah kna berhenti lagi

bakal ada yang nganggur

Saya ada uang.
Tapi buat bayar kos.
Saya nggak betah di rumah.
Bapak saya sampai sekarang belum ngajak ngomong.
Kakak saya kayaknya malu begitu saya pulang dari penjara.
Kita satu kos, satu kamar, tapi jangan satu tempat tidur.
Saya kalau tidur biasa meluk guling, takut salah.
Kita todong yuk.
Gara gara tadi dikeroyok, saya sekarang gak selera buat nodong.
Ya udah kalau gitu mah nggak usah.
Sebenarnya kamu kos di mana? Kayak yang bingung nyari alamatnya.
Saya belum kos, baru mau nyari.
Kirain teh udah.
Udah konya, Den.
Maaf Bu, saya sama teman saya juga belum makan, nggak ada uang.
1,5 juta sebulan.
Waduh, nggak ada yang di bawah 1 juta per bulan? Ada. Saya ambil yang di bawah 1 juta per bulan.
Tapi bukan di sini.
Aku kasihan sama teman-teman aku.
Yang satu bapaknya sakit, dirawat di rumah sakit.
Yang satu lagi tadi tasnya kejambret.
Isinya dompet sama HP.
Di dompet ada uangnya.
Hampir 1,5 juta.
Di kita tingkat pengangguran tinggi.

kita lihat di sini
kita lihat di sini
kita lihat di sini
Banyak orang susah.
Tingkat kejahatan tinggi.
Akhirnya banyak yang jadi orang jahat.
Yang jadi maling.
Jadi tukang todong.
Mudah-mudahan gak ada teman aku yang kayak gitu.
Gak ada yang jadi maling.
Nggak jadi tukang todong.
Gak ada yang jadi copet.
Aku gara-gara aku sempet pinjem uang.
Buat apa kamu sok akrab?
Kan udah pernah ketemu, kamu lupa?
Ini rumah kosnya?
Bayarnya harus 2 bulan di muka.
Yang satu bulan buat jaminan.
Soalnya pernah ada yang kehilangan.
Gelas satu sama sendok.
Kemarin tidur di emperan toko mana?
Di Jalan Otista.
Yaudah, malam ini kita ke sana.
Harus malam sekali setelah toko tutup.
Mau cari kos, tapi belum dapat, belum ada yang cocok.
Kosan aku aja.
Sebulannya 2,5 juta.
Indri lagi nunggu dijemput sama kakaknya.
Habis nelfon, HP-nya ditaruh di sebelah dia.
Cuma lengah berapa detik, HP-nya langsung gak ada.
Sampai ketemu ya.
Mudah-mudahan Indri bisa sabar.
Biar rezekinya bisa keganti.
Itu yang namanya Putri.
Saya udah suka sama yang lain.
Aku udah niat, uang itu mau aku kasih pinjam ke kamu.
Tapi aku sial.
Yang melayang bukan cuma uang.
HP aku juga.
Nah, itu dia.
Tapi lupa kenalan.
Jessy tadi telepon kamu, tapi gak kamu angkat.
Dia salah duga.
Cowok yang lagi PDKT sama dia bukan gak mau terima telepon atau balas SMS gara-gara Jessy.
dia salah duga
Uang buat kamu.
Tapi karena HP-nya ketinggalan di rumah temennya.
jangan lupa like subscribe dan share ya
terima kasih juga
Tadi Junaidi udah ketemu sama aku.
dia nitipin surat lamarannya ha'aku
Ke aku. Mudah-mudahan dia bisa keterima di kantor kita.
Aku jadi penasaran sama temen kamu yang namanya Junaidi.
Mau ketemu? Mau kenalan?
Ganteng sih, tapi kayak bapak-bapak.
Mungkin maksud kamu kayak dewasa.
Enggak, kayak bapak-bapak.
Ah, aku jadi tambah penasaran aja.
Ya udah, nanti aku ajak kamu kalau aku ketemu lagi sama dia.
Kalau cuma makan, anak-anak setiap hari saya kasih makan.
Tapi lauknya paling cuma sama ikan asin atau tempe.
Saya khawatir anak-anak jadi kurang gizi.
Kalau anak-anak kamu yang cantik-cantik seperti saya itu kurang gizi?
Nanti tambah umur, tambah tua.
Tapi badannya segitu-gitu aja.
Ade inget gak kapan kita terakhir makan es krim?
Habis ngaji, tadi belajar doa lagi nggak?
Doa buat orang tua.
Kata Pak Ustadz buat dibaca setiap habis sholat.
Dari sekarang sampai nanti dewasa.
Wahai Tuhanku, ampunilah.
Ampunilah aku dan ibu bapakku, sayangilah mereka seperti mereka menyayangiku di waktu aku kecil.